Seorang penggembala kerbau di Desa Uratan, Kecamatan Andam Dewi,
Kabupaten Tapanuli Tengah, Sumatera Utara pada Selasa sore.
Tewas disambar petir di kandang kerbau miliknya.
Selain korban, sebanyak 19 ekor kerbau dalam kandang juga ikut tersambar petir dan mati di tempat.
Ekor kerbau yang mati disambar petir di Dusun 2 Desa Uratan,
Kabupaten Tapanuli Tengah, Sumatera Utara.
Dikubur satu liang dengan menggunakan alat berat di perkebunan pemilik kerbau.
Sementara sang pengembala kerbau bernama Sintor Habeahan.
Juga tewas disambar petir di lokasi kandang kerbau di saat hendak menghidupkan api untuk menghalau nyamuk.
Polisi mengatakan kejadian ini diawali turunnya hujan disertai petir pada Selasa malam sekitar pukul 7.
Saat itu, Sintor sedang membuat pengapian di dekat kandang kerbau.
Tiba-tiba terjadi petir kuat dan menyambar Sintor dan seluruh kerbau di dalam kandang.
Karena berhubung udah datang hujan dan petir.
Tapi korban karena sayang sama ternaknya.
Jadi korban melaksanakan aktivitasnya seperti biasa, yaitu menghidupkan api perapian di kandang kerbaunya.
Menyikapi kejadian ini, Kepala Bidang Geofisika Potensial dan Tanda Waktu Badan Meteorologi,
Klimatologi dan Geofisika Hendra Suwarta menyebut.
Api yang dibuat di sekitar kandang kerbau tidak memicu petir.
Hendra menduga sambaran petir yang menimpa.
Sintor dan 19 kerbau tersebut diakibatkan faktor lapangan yang digunakan saat menggembala.
Ditambah tanah lapang biasanya basah sehingga bisa memicu datangnya petir.
Warga yang mengetahui kejadian tersebut terus-menerus mendatangi lokasi kandang kerbau untuk melihat dari dekat. Budiman Amin Tanjung, Tapanuli Tengah, Sumatera Utara.